Berdasarkan seruan Bupati Bogor nomor 423 tahun 2022.
Seluruh wisatawan yang akan mengunjungi kawasan Puncak Bogor.
Wajib menunjukkan hasil negatif rapid test antigen.
Aturan tersebut berlaku mulai tanggal 24 Desember sampai dengan 27 Desember.
Dan 31 Desember sampai 3 Januari 2021.
Tim gabungan Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor akan melakukan razia.
Ataupun pengecekan di 9 titik.
Seperti di tempat wisata dan pintu masuk kawasan puncak.
Perlu diketahui bahwa kegiatan ini bukan hanya di Gadog.
Tapi kita juga dilaksanakan di beberapa titik.
Yaitu di Rindu Alam, di Gunung Mas, kemudian di Cisarua.
Kemudian di lokasi-lokasi lain di wilayah Kabupaten Bogor, seperti itu.
Katanya ada 9 titik ya Pak?
Ada 9 titik yang kita sudah persiapkan.
Bagi warga yang tidak bisa menunjukkan hasil negatif rapid test antigen,
Diwajibkan putar balik atau tes di tempat tanpa dipungut biaya.
Ada 200 kit alat rapid test antigen yang disediakan Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor.
Sebagian wisatawan mengaku belum mengetahui aturan baru tersebut.
Tadi kan kita dari Jakarta nih, terus kita mau ke Puncak.
Tapi ternyata kita sudah menghubungi pihak wisatanya sih.
Cuman kata sana.
Perlu ada rapid atau segala macam.
Terus kita di situ kena razia.
Akhirnya kita nggak bawa surat, suruh balik ke sini untuk tes.
Sebenarnya udah tahu.
Cuman kalau untuk di Semarang sendiri itu.
Cuman ada beberapa istilahnya rumah sakit.
Yang ada beberapa rumah sakit sama di bandara sama di KAI.
Jadi emang agak susah.
Dan kalau di rumah sakit sendiri itu juga harganya relatif lebih mahal sih.
Kepala Satpol PP.
P dan anggota Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor, Agus Rido,
Juga akan menerapkan aturan baru bagi pelaku usaha pariwisata.
Tempat hiburan dilarang membuat acara baik di dalam maupun di luar ruangan.
Jadi nanti malam semua kegiatan usaha di Kabupaten Bogor harus tutup.
Jam 7 malam.
Nanti kita akan ada patroli malam, ya, patroli malam.
Dan bila kedapatan kami akan tutup.
Untuk itu saya tegaskan bahwa kesehatan lebih penting.
Karena memang ini tujuan pemerintah semata-mata adalah untuk mengurangi ya mobilisasi masyarakat ya gitu di tempat wisata.
Tak hanya itu, untuk menghindari kerumunan di kawasan puncak,
Akses jalan mulai Simpang Gadog hingga kawasan Cianjur.
Akan ditutup bagi kendaraan roda 4 selama 12 jam.
Mulai pukul 6 petang di tanggal 31 Desember.
Hingga 6 pagi keesokan harinya.
Satrio Adi, Andra Anhar, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.